Tolong tutup gerbangnya lagi, dikunci lagi, dan jangan sampai orang sembarangan masuk, Pak De. Iya.
Makasih ya, Pak De. Sama-sama. Assalamualaikum. Salam.
Aduh. Galon ketinggalan di luar. Aduh. Aduh.
Kuncinya di dalam.
Siapa nih? Masuk dapur orang kagak pakai salam.
Pakai tata krama dong.
Di sini paling, Mas, di sini, Mas.
Balik ke sini.
Eh, stop. Tahan di situ.
Haikal, Dodot, udah ya, Ustadz capek.
Capek ngejar ngejar kalian.
Kalian berdua harus bertanggung jawab.
Jangan melindungi kejahatan.
Jangan melindungi pencuri.
Sebab kalau kalian melakukan hal itu.
Sama saja kalian melakukan kejahatan.
Asep itu niatannya baik, Ustadz.
Dia itu nyuri sendal buat bikin mainan.
Untuk dimainin sama adik-adiknya.
Adik-adiknya soalnya anak yatim.
Kan kata Ustazah Bella sendiri.
Orang Islam itu harus menyantuni anak yatim.
Bukan orang yang mati Islam aja.
Kan di surat Al-Maun ayat 1 sampai 3.
Tahukah kamu orang yang mendustakan agama?
Yaitu adalah orang yang
Hardik anak yatim.
Dan tidak menganjurkan memberi makanan kepada orang miskin.
Betul tidak, Kak?
Betul. Betul, betul, betul.
Tapi bukan pencuri juga.
Tetap harus kita betulkan dulu.
Bengal-bengal amat sih ini.
Elah, sekarang begini.
Udah jangan bikin rusuh mulu di sini.
Lu ke sini pada mau ngapain?
Siapa tahu dia ada di dalam lemari gitu loh, Pok.
Ya saya jadikan mengkelap.
Kalau tahu situ nyari-nyari maling kan saya jadi ngomong.
Ya jangan langsung dipukul sayur gitu, Po. Pakai dijam.
Izin dulu, Pok, buka lemari boleh, Pok?
Saiki itu yakin kalau maling iki ada di situ.
Buka lemari dulu, Pok ya.
Asep kudu jurus kaki.
Ada di lemari. Ya Allah, ya Allah, mutai mutai, mutai mutai, ayah kipas angin, ntar keder. Ya Allah, Pak, orang ada yang melentiin.
Ini mutel-mutel.
Ya tapi masa mau dikeroyok? Jangan dong. Dia balik.
Semuanya saudaraku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak-bapak, saya mohon tenang dan sabar. Saya mohon banget ya, Pak. Mari kita bicarakan baik-baik.
Masalah ini, Pak, ya, dengan kesabaran ya. Sekarang bapak-bapak semuanya ikut saya ke ruangan guru.
Kita selesaikan secara baik-baik ya, Pak. Iya, baik-baik. Tolong semuanya warga dan semua yang ada, Ustadz juga.
Adik-adik semuanya, ingat semuanya akan bisa selesai dengan musyawarah. Jadi tahan semuanya.
Jangan emosi, insya Allah kita akan bermusyawarah mana yang kita lakukan yang terbaik. Sekarang.
Bapak-bapak semuanya, saya mohon ikut saya ke ruangan guru ya. Kita selesaikan secara baik-baik ya, Pak.
Jangan main hakim sendiri, Pak. Ayo, sabar ya, Pak. Tapi Pak Ustadz, Asep gak mau di penjara, Pak Ustadz. Enggak. Asep dihukum polisi.
Dan juga saya minta maaf sama semua warga-warga yang sendalnya saya curi.
Asep mah nggak niat. Asep sumpahnya nggak mau, nggak ada niatan buat berbuat jahat. Habis mau gimana?
Tuh, da Asep teh mau bikinin mainan buat adik-adik Asep. Maaf sekali lagi Asep minta maaf. Asep.
Janji gak akan diulangin lagi. Nah, bapak-bapak semuanya, sekarang sudah jelaskan, Asep sudah minta.
Maaf dan berjanji tidak akan mengulanginya lagi. Kita semua di sini sebagai saksi ya. Sekarang saya
Mohon, bagaimana kalau kasus Asep ini kita selesaikan secara kekeluargaan saja. Jadi.
Nanti sendal-sendal yang sudah dicuri oleh Asep, biar pihak pesantren yang akan menggantikannya.
Bagaimana? Pak Ustadz, untuk kali ini kami setuju. Kami juga masih memandang.
Amin dan juga Pondok Pesantren Kunanta. Alhamdulillah. Tapi Pak Ustadz, jika dia
Ketangkap lagi, kami tidak segan-segan untuk bawa dia ke kantor polisi. Kalau begitu Pak Ustadz, kita
Mau pamit dulu ya.
Saya mohon maaf dan terima kasih sekali kepada bapak-bapak semua ya.
Sep, ieu kelas kedapnya.
Cakep. Ingat ya, kalau udah salah jangan dilakuin lagi.
Ngartos teu, Kasep? Janji, Pak Ustadz, janji. Asep gak akan ngulangi lagi. Ini Asep ngomong, Pak Ustadz, dari hati. Asep gak.
Tapi Asep teh bingung, Pak Ustadz.
Adik-adik Asep teh pengen mainan.
Sedangkan Asep teh gak punya uang buat belinya.
Asep kerjanya serabutan.
Jadi Asep teh bingung gimana tuh ya.
Gini Ustadz, saya ada usul.
Kebetulan kan sekarang para santriwan dan santriwati ini lagi membuat prakarya.
Nah, bagaimana kalau hasil prakaryanya itu?
Yang berbentuk mainan anak-anak kita kasih aja buat adik.
Wah, Edi yang bagus.
Ustadz Ridwan. Dodot sama Haikal gimana, setuju?
Kalian kenapa sih?
Kok lemes gitu?
Udah sarapan belum?
Yaudah, tunggu bentar ya.
Aku punya sesuatu buat kalian.
Oh, satu deh.
Nuhun ya udah bantuin saya.
Ya, sama-sama, Sep.
Kalau kamu perlu bantuan lagi, datang aja ke pesantren Kunanta.
Aku tahu, Sep, rasanya nggak punya ibu, nggak punya bapak.
Ibu aku udah lama jadi TKW di Arab.
Ya, Sep. Ya.